Foto sebanyak ini masih ada di kamar.
Berarti Afif masih terobsesi sama Bella.
Aku punya masa lalu, Fani.
Itu adalah hal yang tidak baik dalam hidup aku.
Aku gak mau denger.
Aku gak peduli sama masa lalu kamu.
Karena aku juga punya masa lalu.
Aku udah lupain semuanya.
Aku cuma peduli sekarang tentang kita.
Masa depan kita.
Harus lupain kenangan-kenangan kita.
Kalian tidur yang nyenyak.
Karena mulai besok,
Pasti rumah ini akan heboh.
Perang dunia akan dimulai.
Engkau Maha mengetahui segala sesuatu.
Kalau memang takdir yang kau berikan ini adalah baik menurutmu.
Kuatkanlah kami untuk menjalani takdir ini, ya Allah.
Berikanlah kami kesabaran.
Supaya kami bisa menjalani ujian darimu.
Reno, justru aku yang menyelamatkan kamu dari semua masalah ini.
Aku gak mau kamu jadi seorang pembunuh.
Kalau emang kamu kira aku ini adalah sumber dari masalah keluarga kamu.
Lebih baik kamu bunuh aku aja. Pasti semua masalah ini akan kelar, iya kan? Ayo bunuh aku, Reno, bunuh! Diam! Reno!
Aku ngerti kalau dia tetap pasang foto Bella bersama anak-anak. Tapi ini.
Foto sebanyak ini masih ada di kamar. Berarti Afif masih

Jadi selama ini Afif masih mencintai Bella.
Aku gak akan biarin Afif terus mikirin Bella.
Aku ini istrinya.
Apa lagi sih?
Siapa lagi yang mecahin?
ya allah fani
Panik.
Ada apa?
Kamu tuh udah jadi suami aku, kenapa kamu masih nyimpenin foto Bella?
Bener kan dugaan aku?
Pagi ini akan pecah perang.
Seru banget ini.
Fani, kamu tenang dulu.
Kamu tenang dulu.
Aku bisa jelaskan semuanya sama.
Tenang dulu, Fani.
Kamu gak pernah cinta sama aku kan? Fani, Fani, kamu tenang.
Aku.
Reno pasti kebakaran jenggot.
Tiap pagi-pagi kakaknya sudah bertengkar sama Afif.

Gak pernah sayang sama aku.
Ya Allah, Kak Fani.
Kejadian ini terulang lagi.
Udah rapi.
Kamu mau ke mana?
Reno mau pergi dengan baju yang semalam.
Apa ada sesuatu yang penting?
Pasti ada sesuatu yang gak beres.
Kenapa Reno gak mau cerita sama aku?
Mama, rambut Alika belum selesai dikuncir.
Oh iya, sayang.
Fani, kita bicarakan baik-baik, Fani. Gak boleh begitu.
Mandi, mandi.

Kasih tahu ke mama.
Itu perempuan kenapa bisa begitu?
Aku juga nggak tahu, Ma.
Bangun tiba-tiba dia seperti itu, Ma.
Afif, kok Fanny ngamuk-ngamuk kayak gitu?
Kenapa kamu masih ada di sini, Cynthia? Sekarang.
Sekarang kamu keluar.
Semua hal yang kamu lakukan semalam di villa itu.
Afif, jangan begitu.
Justru Cynthia itu ngasih tahu semua masalahnya.
Dia tuh nyariin kamu, bukan nyariin Reno.
Yang ada barang-barang mama semuanya habis dipecahin.
Itu kenapa sih?
Jelasin dong ke mama.
Masa kamu gak tahu perempuan itu kenapa bisa begitu?
Jangan-jangan dia gila lagi.
Biar Mama yang bukain.
Polisi yang datang.